Halo, saya Aziza Hanum. Selamat datang di CNN Indonesia Tech News, tempat berita terbaru seputar sains, seni, dan tentunya teknologi.
Selanjutnya kita hadirkan informasi dari untuk Anda nih pecinta otomotif.
Nah, pemerintah tentunya semakin serius merealisasikan ekosistem bagi kendaraan bermotor listrik.
Pameran Indonesia Electric Motor Show atau IEMS 2019 menjadi acara perdana pemerintah untuk mengenalkan jenis-jenis kendaraan listrik.
Dengan menggandeng BUMN, agen pemegang merek, serta mahasiswa.
Berikut adalah dengan market infrastruktur yang akan dibangunnya hingga 2025 mendatang.
Pemerintah Republik Indonesia kini telah resmi mengetok palu alias mengesahkan regulasi kendaraan bermotor listrik atau KBL.
Di Indonesia melalui Peraturan Presiden Nomor 55 Tahun 2019 pada 12 Agustus 2019 yang lalu.
Tentu ini akan menjadi sebuah iklim yang positif di dunia otomotif.
Khususnya yang memiliki tujuan untuk mengurangi emisi gas buang demi kualitas udara yang lebih baik.
Nah, tidak hanya itu, pemerintah juga turut serta untuk melakukan pengenalan kendaraan-kendaraan listrik ini kepada masyarakat secara luas.
Salah satunya adalah dengan cara membuat pameran yang bertemakan Indonesia Electric Motor Show 2019.
Yang mana ini adalah pameran untuk kendaraan listrik pertama kali di Indonesia.
Kalau berbicara kendaraan, tentu ini menyangkut seluruh jenis kendaraan.
Mulai dari kendaraan roda 2, seperti motor yang di belakang saya, lalu kendaraan roda 4 untuk penggunaan pribadi.
Lalu kendaraan dengan ukuran minimalis beroda 3 yang memiliki desain futuristik seperti sebelah saya ini.
Nah, tidak hanya kendaraan-kendaraan yang dipakai untuk pribadi saja, tetapi juga kendaraan komersil ataupun niaga seperti yang ada di sebelah saya ini.
Kini juga sudah berpartisipasi dengan disematkan teknologi hybrid.
Yang bisa membuat kendaraan-kendaraan yang
Biasanya menggunakan bahan bakar diesel ini mengurangi emisi gas buangnya sehingga tidak terlalu mencemari udara.
Kalau kita lihat secara menyeluruh, produsen-produsen yang ada di pameran ini sepertinya sudah sangat siap untuk menjual kendaraan-kendaraan yang sudah mereka ciptakan.
Yang berbasis motor listrik kepada
Masyarakat yang ada di Indonesia.
Tidak hanya produsennya, pemerintah juga melalui perusahaan-perusahaan BUMN-nya juga sudah mulai membangun infrastruktur seperti misalnya charging station ataupun SPKLU yang ada di belakang saya.
Atau yang biasa dikenal dengan stasiun pengisian kendaraan listrik umum seperti ini.
Tapi tidak hanya ini saja, masih banyak hal lainnya yang menjadi PR bagi pemerintah.
Wah.
Asik juga naik kendaraan listrik ya. Nah,
Supaya kendaraan-kendaraan seperti ini bisa segera terrealisasi, diharapkan memang PR-PR tadi bisa segera dirampungkan oleh semua pihak.
Mulai dari pemerintahnya, produsennya, dan juga masyarakat yang harus mulai beralih ke kendaraan-kendaraan tersebut.
Dengan harapan kualitas udara di Indonesia seperti di kota-kota besarnya, Jakarta, Medan, Surabaya, bisa semakin baik.
Tim Liputan CNN Indonesia. Saya mau lanjut lagi.